Juga terdapat area bermain untuk keluarga. Area bermain yang dinamakan Asian Festival ini memiliki 3 zona. Ingin tahu keseruannya dan berikut liputannya untuk Anda. Kemeriahan Asian Games tidak hanya terasa di lapangan pertandingan.
Di area Asian Festival juga sangat terasa kemeriahannya.
Asian Festival memang dibuat untuk para penonton dan masyarakat yang tidak membeli tiket pertandingan.
Namun ingin menikmati suasana Asian Games dan bermain bersama keluarga.
Di tempat ini terdapat tiga zona, Bin Bin, Atung, dan Kaka.
Dinamakan seperti nama maskot agar masyarakat dapat lebih mengenal maskot Asian Games.
Emang niat ke sini sih kita ngincer untuk tadinya pertandingan.
Cuman tiketnya nggak dapet, jadi kita pengen jalan-jalan di Asian Fest ini.
Seneng banget dari pintu masuk kita nggak kena macet ya, masuknya gampang.
Yang paling seneng sih kayak nggak di Jakarta.
Anak-anak juga nyaman, kita jangan bawa stroller, shuttle busnya gampang, tertib.
Dan kita bisa gaya-gayaan ya Bu di sini.
Di area Asian Festival Games ini terdapat banyak stand.
Mulai dari stand makanan, permainan anak-anak, tempat makan,
Ada juga stand bagi yang suka dengan permainan skateboard.
Anak-anak dapat mencoba dan belajar berlatih skateboard.
Tidak hanya pengunjung lokal, pengunjung asing juga mengaku senang dengan Asian Festival ini.
Selain untuk bermain dan berkumpul keluarga,
Di area ini juga terdapat layar besar bagi pengunjung yang ingin merasakan atmosfer menonton pertandingan secara bersama-sama.
Randy Putrama, Jakarta.
Demikian CNN Indonesia.
Update kali ini program CNN Indonesia Prime News akan kembali hadir untuk Anda.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih.